Dan untuk melihat langsung antusiasme masyarakat berburu diskon di Transmart,
Wilam, apa yang paling menarik hingga saat ini termasuk tawaran di sana dari full day sale kali ini?
Selamat sore, Bram.
Memang di Transmart Buah Batu ini sedang ada Transmart Full Day Sale.
Ini juga dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan ini dilaksanakan hanya pada hari ini saja, mulai tadi sejak buka hingga nanti tutup pada pukul 10 malam.
Dan jika kita lihat, Bram, di belakang saya ini, saya berada di lantai 1.
Ini adalah area fashion dan elektronik.
Ini menjadi salah satu lantai yang ramai sejak siang tadi.
Karena masyarakat atau
Pengunjung yang datang ke Transmart ini mencari diskon.
Dan diskonnya ini juga cukup lumayan, tidak tanggung-tanggung, Bram.
Dan Transmart Buah Batu ini berada di selatan kota Bandung.
Dan ini salah satu lokasi favorit untuk berbelanja.
Karena ini cukup dekat dengan jalan tol, tepatnya gerbang tol Buah Batu.
Dan itu sekitar 5 menit saja.
Juga ada kebutuhan rumah tangga, kebutuhan sehari-hari.
Ada juga produk fashion seperti yang ada di belakang saya ini.
Kemudian juga ada banyak sekali macam-macam barang seperti juga barang elektronik.
Kulkas, TV, mesin cuci seperti itu dan juga barang barang lainnya yang Anda cari.
Dan saya berbicara dengan beberapa pengunjung tadi di sini.
Mereka menginginkan bahwa diskon seperti ini berlangsung.
Lebih lama lagi, lebih sering lagi, tidak hanya hari ini saja.
Tapi memang Transmart Full Day Sale ini hanya berlangsung pada hari ini.
Dan berlangsung hingga pukul 10 nanti ketika toko ini tutup.
Dan salah satu yang menjadi favorit atau incaran bagi para pengunjung.
Tentu saja adalah barang-barang elektronik.
Dan tadi saya juga bertanya yang mana sebenarnya yang paling favorit.
Ternyata paling favorit untuk layar TV.
Ada di layar TV yang ukurannya 70 inci.
Dan ini menjadi incaran karena diskonnya cukup lumayan.
Dari yang tadinya 13 jutaan menjadi 10 juta lebih saja.
Dan ini tentu saja menarik untuk layar TV 70 inci di kelas ini.
Rata-rata harganya sampai 15 jutaan.
Dan karena itu memang TV seperti ini menjadi incaran.
Dan tentu saja tidak hanya barang-barang elektronik.
Tapi juga barang-barang lain bisa menjadi barang yang Anda incar.
Selama diskon berlangsung yaitu hanya.
Pada hari ini saja, Bram.
Baik.
Terima kasih atas laporan Anda, Wilam Nasution.
Yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.